Di Kecamatan Gunung Sari meluas, warga Kecamatan Lingsar, Kabupaten Lombok Barat meminta petugas mengantisipasi dengan cara fogging. Jajaran Kepolisian Kota Mataram bersama Dinas Kesehatan Lombok Barat membantu warga melakukan fogging dan memberikan
khawatir makanya saya ini untuk poggingnya biar kalau bisa keseluruhan di tempat kemah kemahnya semua ini biar keseluruhan bisa dipogging

Ini biar keseluruhan bisa difogging. Ya, karena Pak, sebelumnya pernah minta anu enggak ke Dinas Kesehatan untuk fogging? Ini kan dari pihak kepolisian yang turun. Ya, kita tidak pernah minta, cuman dia datang sendiri ada dari PMI kan.
Untuk pengecekan kesehatan sama obat gratis kan.
Tindakan cepat yang dilakukan jajaran kepolisian bersama Dinas Kesehatan Kabupaten Lombok Barat ini lebih kepada pencegahan agar wabah malaria dan penyakit lainnya tidak terus berkembang.
Dengan laporan Babin Kamtibmas kita laksanakan beberapa kegiatan pasca gempa bumi, yaitu pengobatan gratis kepada warga masyarakat.
Kemudian kita lakukan fogging juga.
Ya, antisipasi memang untuk di desa ini kita koordinasi dengan kepala desa, belum ada ditemukan.
Namun sudah mulai ada gejala-gejala sehingga kita lakukan sebelum terjadi, kita laksanakan antisipasi.
Kita lakukan fogging di sekitaran desa ini.
Selain fogging, jajaran kepolisian Resor Mataram juga memberikan pengobatan gratis kepada warga korban gempa.
Termasuk bantuan kursi roda dan tongkat.
Serta membantu membersihkan puing-puing rumah warga yang hancur.
Lalu Rahmat Junaidi, Lombok Barat.
Ya, demikian CNN Indonesia Update kali ini.
Program CNN Indonesia Prime News akan kembali usai jeda berikut ini.